Arema FC resmi memperkenalkan pelatih baru mereka Fernando Valente pada Rabu.
Pelatih asal Portugal ini langsung memimpin latihan di Stadion Gajayana Malang.
Pemilihan Fernando Valente ini merupakan kesepakatan antara para pemain dan jajaran manajemen klub Singo Edan.
Fernando Valente merupakan pelatih asal Portugal sekaligus ayah kandung dari kapten Persebaya Ze Valente.
Menurut pelatih 64 tahun itu, menerima tawaran melatih klub Arema merupakan tantangan besar.
Klub yang saat ini tidak mempunyai home base membuat para pemain memiliki porsi latihan yang kurang.
Selain itu, para pemain juga mengalami kelelahan akibat melakukan perjalanan.
Akibatnya performa tim Singo Edan pun mengalami penurunan.
Dan untuk mengatasi hal ini, Valente mengaku punya strategi khusus yang dapat diterapkan pada klub.
Meski tidak instan, ia yakin dapat mengangkat Arema ke posisi yang lebih baik.
And with the support of the management, we begin to make something different, Dan tentu saja dengan support dari manajemen, kita akan membuat sesuatu yang berbeda to give more time for the players training. Untuk memberi waktu yang cukup untuk teman-teman pemain berlatih.
And I'm trying to use new strategies Dan saya juga membuat sebuah strategi baru untuk membantu pemain Untuk meningkatkan performanya. for help the players improve his performance.